Kang, kok gak ke taman bermain?
Malu, Ce. Cuma istri kita aja yang belum pulang.
Emangnya istri Akang teh kerja di mana?
Istri saya interlokal, Ce, di Jakarta.
Kalau istri saya mah di Bandung, Ce.
Kang Aceng teh di mana-mana genit terus.
Kang Aceng teh bukan genit.
Kenapa sih nggak tinggal di Ciraos aja?
Biar kita sering bisa ketemu, bisa jalan bareng, bisa nonton bareng, bisa ke mall.
Bentar lagi teh CEM datang, cucu laporin pokoknya.
Orang Kang Aceng cuma bercanda.
Emang cucu teh gak suka bercanda?
Kalau begitu kita seriusin aja, yuk.
Papi barusan yang digodain sama dia.
Papi gak mau dia marah.
Papa kelihatannya sedih.
Kita Lebaran gak jadi jalan-jalan ke air terjun, sayang.
Kan kita bisa jalan ke tempat lain.
Ke tempat lain ke mana, sayang?
Kita jalan berdua, Pak, naik motor.
Jalan atau naik motor?
Biar kita bisa jalan jalannya yang lebih jauh.
Jeniper gak sedih kan?
Kalau nanti mama pulang, baru kita main ke air terjun, Pa.
Kita main atau berenang sayang?
Papa main air, Jeniper berenang.
A, mau masuk dulu atau mau langsung berangkat?
Langsung berangkat aja ya.
Kalau gitu Dede ambil undangannya dulu ya.
Ada di dalam, ah.
Kalau gitu sekalian pamit sama emaknya.
Yaudah yuk ah.
Ma, ada Sobri mau pamit.
Kurang enak badan.
Kita ke dokter yuk.
Mak udah minum obat.
Batuknya cuma sedikit.
Nanti juga sembuh.
Beneran gak mau ke dokter?
Kalau gitu Dede sama Sobri nyebarin undangan lagi ya.
Sebentar ya, Dede ambil undangannya dulu.
Emak obatnya masih ada?
Biar cepat sembuh.
Iya, terima kasih, sob.
Mak, kalau gitu Dede pamit dulu.
Emak istirahat aja.
Biar gak kecapean.
Salam.
Gimana? Udah beres?
Udah beres semuanya, Ce.
Kamar juga udah rapi.
Pokoknya luar, dalam semuanya rapi.
Ih, hebat kamu.
Kira-kira apa yang bisa dibantu?
Pokoknya semuanya udah beres.
Luar udah beres, dalam juga udah beres.
Ada yang perlu dibeli nggak apa gitu?
Gak ada, Ce. Tadi Cuy sudah beli cairan pembersih buat ngepel.
Ganti uangnya ya.
Gak usah atuh.
Moms, lantainya keset bingit tuh.
Kang Ucuy jago bersih-bersihnya.
Kantornya Mams jadi bersih bingits.
Cuy, nomor HP kamu teh berapa biar Cece gampang ngubungin kamu?
Hah? Cius mi apa Kang Ucuy nggak punya handphone zaman sekarang?
Cuy, di rumah Cece ada handphone nganggur. Kamu mau gak?
Mau banget, Ce.
Her, jangan mau Kang Ucuy.
Handphonenya Moms pasti handphone jadul.
Enggak cuy, bisa internetan juga, bener deh.
Nanti kamu ambil ke rumah Cece ya.
Iya, Ce, hatur nuhun pisan ya, Ce.
Kamu mau gak?
Kerja sama Cece di sini.
Mau banget atuh, Ce.
Tapi punten, Ceu, ari kurir teh naon?
Kurir itu yang anter sama kirim surat.
Atau kalau enggak misalnya nanti di sini ada tamu.
Kamu yang bikinin minum juga gak apa-apa, cuy.
Mau banget, hatur nuhun pisan.
mau banget hatu numpisan ya
Alhamdulillah, Ceu, hatur nuhun, Ceu.
Kamu mah berlebihan ah, emangnya saya Pak Kemet pakai begini-begini segala?
Tahu, Kang Ucuy lucu.
Kamu suka juga sama Ucuy?
Aku kan cuma bilang kalau Kang Ucu itu lucu.

Gak ke taman bermain?
Cuma istri kita aja yang belum pulang.
Emangnya istri Akang teh kerja di mana?
Istri saya interlokal, Ce.
Kalau istri saya mah di Bandung, Ce.
Waalaikumsalam.
Beli kulkas baru, Cengkong.
Kulkas dua pintu, ay.
Kang, kulkasnya dua pintu.
Ah, bagus, eh.
Cak, duluan ya.
terima kasih kang
jangan lupa like subscribe share dan subscribe
terima kasih kang